Nilai tukar rupiah sentuh level terendah dalam 2 tahun terakhir di level 13.700-an.
Sejauh apa koreksi mata uang Garuda dengan adanya potensi perbaikan ekonomi Amerika Serikat?
Dan kenaikan suku bunga The Fed.
Kami akan bahas dalam segmen The Analyst.
Telah bergabung bersama kami David Sumual, ekonom BCA.
Terima kasih, Mas David.
ya selamat sore terima kasih sudah bergabung bersama kami
Sejauh apa pelemahan nilai tukar rupiah prediksi Anda?
Ya, kalau kita melihat memang ini kan rentetannya agak negatif sejak awal tahun ya.
Kita melihat awal tahun tuh diawali dengan reformasi pajaknya Trump.
Yang menurunkan pajak 35 ke 21%.
Lalu diikuti dengan data upah waktu itu tiba-tiba 4 minggu yang lalu.
Meningkat cukup tinggi sehingga bursa rontok di Amerika dan juga di emerging market.
Termasuk juga mata uang emerging market.
Nah, terakhir lagi terpukul oleh pernyataan dari Gubernur Fed yang baru, Jerome Powell.
Yang menyatakan bahwa ekonomi Amerika.
Ini pulih lebih cepat dari perkiraan dan dia juga melihat ada kemungkinan.
Reformasi pajak Amerika ini akan berdampak positif buat ekonomi Amerika.
Nah, ini kita lihat memang tekanannya ke semua mata uang emerging market.
Termasuk juga hard currency sebenarnya.
Oke, nah sejauh apa kalau Anda lihat dari potensi keyakinan dari pelaku pasar?
Dan juga Powell yang mengindikasikan bahwa ini tiga kali sudah pasti nih.
Kenaikan suku bunga tahun 2018 ini.
Sejauh apa nanti rupiah tertekan terhadap
kalau saya melihatnya
Saya melihatnya masih kemungkinan sekitaran 3 kali ya.
Ada beberapa pelaku pasar yang mengatakan bisa 4 sampai 5 kali.
Tapi belum belum kan akhir minggu lalu sudah keluar pernyataan lagi.
Yang negatif sebenarnya buat ekonomi Amerika dari Trump ya.
Jadi Trump menyatakan bahwa dia akan mengenakan tarif untuk baja dan aluminium.
dua puluh dan sepuluh persen
Dan ini kelihatannya kalau direaksi oleh mitra dagang Amerika.
Dengan memberikan tarif untuk produk-produk Amerika.
Tentunya ini negatif kembali buat ekonomi Amerika.
dan tentunya keinginan untuk kembali ke ekonomi amerika
Untuk menaikkan suku bunga lebih cepat dari 3 kali ini kemungkinan bisa pudar ya.
Jadi kalau menurut saya sih kembali nanti akan melihat data datanya seperti apa di Amerika.
Akhir minggu ini akan ada data non farm payroll.
Ke depan data manufaktur inflasi juga akan dilihat oleh pasar.
Dan juga nanti tanggal 21 Maret juga jadi penentu ya.
Apakah FOMC akan mengeluarkan pernyataan di mana akan keempat kali, bukan tiga kali.
Jika data-datanya positif, berarti potensi dari dolar akan semakin menguat.
Ya, kemungkinannya sekarang mungkin belum fully price in ya.
Kalau misalnya nanti diafirmasi oleh pernyataan dari Jerome Powell di 21 Maret.
Atau mungkin di notulennya di bulan April baru mulai jelas ya arah mungkin mata uang global ya.
Tapi untuk sementara ini sih ekspektasinya masih melihatnya di kondisi di sekitaran 3 kali ya kenaikan.
Kali kenaikan suku bunga.
Kalau kita lihat dari data sejak Januari hingga Februari ini sebenarnya sudah pelemahan ada sekitar 250 poin.
Untuk nilai tukar rupiah.
Nah, sedalam apakah nanti di 2 bulan berikutnya atau mungkin di 3 bulan berikutnya setelah adanya rapat FOMC?
Dan juga potensi kenaikan suku bunga.
Apakah bisa kita pukul rata seperti itu?
Sebenarnya kalau kita masih melemah berbarengan dengan mata uang emerging market yang lain.
Dan mitra dagang utama kita sebenarnya tidak banyak yang perlu kita khawatirkan ya.
Negara tetangga seperti Malaysia, Filipina mungkin sedikit lebih lemah dari.
Tapi ada juga yang lebih kuat dari kita seperti baht ya misalnya.
Jadi ini berbeda-beda ya.
Dan saya pikir kalau dalam kondisi posisi 13.6 sampai 13.8 ini memang level fundamental kita ya.
Tapi kalau lebih dari lemah dari itu mungkin akan berbahaya juga buat ekonomi kita, terutama para importir ya.
Dan juga bisa mengganggu juga minat investasi.
Walaupun sejak awal tahun sebenarnya minat investasi cukup bagus ya.
Ini karena masalah eksternal saja.
Jadi kita lihat setelah Fitch menaikkan.
Rating kita dan kemungkinan juga nanti Moody's menaikkan rating ini jadi positif.
Belum lagi nanti ada Barclay Global Index, ini potensi sekitar 5 billion ya.
Bisa saja masuk ke Indonesia.
Oke, kita lihat sekarang pergerakan nilai tukar rupiah dalam sekitar 2 tahunan terakhir.
Yang memang rupiah sempat juga menyentuh level yang sama pada saat ini 13.700-an.
Tepatnya di bulan Februari hingga Januari 2016.
dan sempat juga bahkan di level empat belas enam ratus sembilan puluh tiga
Ini pada tanggal 20.
Kemudian juga di 2016 masih ada level 13,7.
Kemudian cukup stabil gitu bisa dikatakan selama 2 tahun terakhir.
Walaupun akhirnya kembali ke level 13.700-an.
Level terendah dalam 2 tahun terakhir.
Anda melihat secara teknis nih seperti apa pergerakan nilai tukar rupiah?
Apakah akan potensi bisa ke 14 ribuan lagi kalau melihat data seperti ini?
Kalau posisi 14.000 seingat saya waktu tekanan dari yuan ya.
Jadi waktu itu ada devaluasi dua kali dari yuan.
Dan memang kita.
Mata uang global banyak melemah.
Dan posisi kita waktu itu memang Bank Indonesia cukup kurang leluasa untuk melakukan intervensi.
Karena cadangan devisa di bawah 100 billion ya.
Tapi kalau posisi sekarang sebenarnya cadangan devisa 130, hampir 132 billion.
Dan mungkin bulan Februari kemarin karena ada penerbitan sukuk global.
Itu mungkinan bertambah sekitar 2-3 billion lagi.
Jadi kita posisi sangat kuat untuk cadangan devisa untuk mengintervensi ke level yang memang.
Sesuai dengan fundamental kita gitu ya.
Memang kalau di posisi yang 2015-2016 kita agak tertekan, apalagi setelah pelemahan harga komoditas.
Oke, sehingga secara teknikal ini potensi untuk kembali ke 14 ribuan sebenarnya masih bisa dijaga oleh BI.
Iya, saya pikir kecil kemungkinan di atas seperti 14.600 itu mas, kemungkinannya kecil.
Jadi Anda mengatakan dengan adanya cadef yang cukup positif sehingga potensi dari intervensi Bank Indonesia juga akan semakin leluasa gitu.
Dan dari sisi eksternal.
Berapa menurut Anda BI akan mulai mengintervensi pasar?
Ya, saya pikir kalau di posisi sekarang sih sebenarnya cukup baik buat eksportir maupun importir ya.
Tapi kalau di level di atas 14.000 dan kemarin juga ada pernyataan dari Bank Indonesia sebenarnya kalau di posisi di atas 13.800 nampak kurang nyaman begitu ya.
Tapi kalau di bawah itu kelihatannya masih sesuai dengan fundamental.
Oke, kalau kita mengatakan fundamental kan memang banyak yang bilang gitu, BI pun juga mengklaim bahwa.
Pelemahan ini tidak hanya terjadi.
Dengan rupiah gitu ya, bahwa hampir seluruh mata uang juga melemah terhadap dolar Amerika Serikat dan juga secara persenan pelemahannya pun juga kita tidak yang terdalam gitu.
Namun kan juga pasti masyarakat juga berpikir untuk yang sejauh apa gitu loh pelemahan ini, karena kalau dalam 2 bulan terakhir saja dari 13,5 ke 13,7 gitu kan, apakah kita perlu sedikit khawatir?
Kalau sekarang sebenarnya kita agak lebih tadi ya, karena cadangan devisa, kondisi fundamental bagus.
Dan kemungkinan tadi upgrade dari rating agency ya. Jadi minat dari portofolio investor masih cukup kuat.
Dan yang kedua sebenarnya ini masalahnya kan eksternal. Beda dengan waktu pelemahan tahun 2006 misalnya, itu masalahnya internal, domestik, dan kita waktu itu ada masalah soal subsidi BBM yang membengkak besar sekali.
Tapi kalau sekarang saya perkirakan ini mungkin walaupun melemah sebenarnya secara relatif kalau semuanya melemah sebenarnya mitra dagang kita.
Dari sisi fundamental ekonomi harusnya tidak banyak terganggu ya.
Dan mungkin yang perlu diwaspadai juga mungkin importir, mereka perlu hedging mungkin, investor juga mungkin perlu hedging, dan sekarang memang ada kewajiban hedging.
Peraturan kewajiban hedging buat investor maupun juga importir misalnya.
Kalau kita tarik dari pasar modal, kalau kita lihat dari pergerakan IHSG pun juga ternyata cukup tertekan, walaupun memang pasar saham dunia pun juga sedang merah-merahnya gitu.
Setelah statement dari.
Donald Trump yang mengatakan bahwa akan mengenakan tarif baja dan juga aluminium.
Tadi Darmin Nasution ada pernyataan juga dari di Detik Finance bahwa kalau misalnya IHSG-nya tidak terlalu terkoreksi seperti rupiah itu sebenarnya masih aman.
Tapi ternyata buktinya juga sekarang IHSG sudah di level 6.500-an. Apakah potensi dari outflow-nya ini juga akan semakin besar dengan adanya kembali potensi kenaikan dari suku bunga The Fed, kemudian juga perekonomian Amerika Serikat yang semakin membaik, bahkan lebih cepat dari proyeksi.
Kalau IHSG memang kelihatannya memang valuasinya jadi kelihatan mahal karena memang pasokan ya, perusahaan-perusahaan baru yang masuk ke bursa itu tidak begitu besar.
Tahun lalu memang sekitar 30 perusahaan tapi kapitalisasi kecil ya.
Jadi memang masalahnya kita bagaimana membuat lebih banyak lagi perusahaan-perusahaan masuk ke bursa, itu masalahnya.
Jadi sehingga membuat valuasinya jangan terlalu mahal seperti sekarang ya.
Jadi kalau menurut saya sih memang.
Mau tidak mau ya, ketika ada masalah likuiditas di global ya dan emerging marketnya juga bermasalah ya, potensinya besar untuk pasar modal kita mengalami koreksi.
Oke, sejauh apa? Apakah sama seperti nilai tukar rupiah yang bisa dikatakan cukup dalam lah ya pada awal tahun ini 250 poin, bagaimana dengan IHSG?
Kalau menurut saya sih koreksi yang sekarang terjadi masih sehat ya. Jadi memang sama juga dengan Dow Jones kan naiknya juga terlampau besar ya.
IHSG juga kita kurang lebih sama ya kenaikannya. Jadi saya pikir perlu ada koreksi juga sebenarnya kalau pasar terus naik.
Karena sudah terlalu tinggi gitu kenaikannya ya.
Oke, dampak terhadap makroekonomi kita seperti apa dengan adanya potensi pelemahan nilai tukar rupiah yang akan
Ya ini, kalau rupiahnya terus melemah dan konsisten itu yang kita khawatir ya. Dampaknya terutama para penghutang besar yang utangnya dolar.
Dan penghasilannya rupiah ya. Ini yang utangnya mungkin harus di hedging tadi saya bilang.
Yang kedua kalau untuk importir ya, karena bahan baku dan juga bahan mentah, barang modal itu banyak kita import dari luar.
Jadi kita kalau mau mendorong ekspor juga kita perlu impor. Ini juga akan mengganggu sebenarnya ekonomi kalau misalnya importir ini terganggu ya.
Jadi kalau menurut saya ya di satu posisi atau titik Bank Indonesia memang perlu ada intervensi juga.
Kalau melihat volatilitasnya sudah terlampau besar ya.
Masuk di level setelah berapa intervensi menurut Anda yang tepat?
Itu strategi Bank Indonesia ya. Saya mungkin Bank Indonesia yang bisa berkomentar.
Tapi kalau menurut saya sih ya dijaga saja di level fundamentalnya.
Oke, 13,6 hingga 13,8 menurut Anda ya.
Bagaimana ke investasi dengan adanya pelemahan ini kan juga sebenarnya akan cukup positif gitu ya untuk apalagi investasi.
Ini kalau misalnya melihat posisi sekarang buat portofolio investor menjadi menarik ya.
Karena kalau ada potensi penguatan berarti dia ada.
Double profit ya dari yield dan juga dari penguatan rupiah misalnya.
Tapi memang tetap mereka harus lihat risiko eksternal ya.
Terutama kemungkinan kenaikan suku bunga Fed yang lebih cepat dari perkiraan.
Oke, untuk neraca dagang seperti apa?
Kalau untuk neraca dagang harusnya positif ya.
Jadi dengan rupiah yang kompetitif tentunya ini menarik buat produsen dan juga eksportir ya.
Untuk apa namanya melakukan ekspansi ya.
Jadi saya pikir rupiah yang sedikit.
Kalaupun misalnya yang lain emerging market melemah, kita menguat sendirian juga ini buat saya agak mengganggu ya nanti.
Terutama buat para eksportir ya.
Oke, yang paling nanti bisa dirasakan oleh masyarakat kan kalau kita lihat dari penghitungan BBM misalnya gitu kan.
Karena komponen nilai tukar rupiah itu kan selalu masuk dalam perhitungan gitu.
Kemudian juga tarif dasar listrik gitu.
Sampai sejauh apa ini nanti menurut Anda akan mempengaruhi akhirnya ke.
Untungnya ada korelasi negatif biasanya. Kalau misalnya komoditas atau minyak naik, itu biasanya dolarnya melemah.
Atau sebaliknya, kalau seperti sekarang dolar menguat tuh komoditas biasanya menurun.
Ya, walaupun kan kita membelinya juga pakai dolar Amerika.
Jadi rata-rata harusnya netral ya.
Kalau misalnya harga komoditas naik, dolarnya menurun, berarti kan dampaknya harusnya netral.
Tapi memang ya tetap harus diwaspadai kenaikan harga minyak ya.
Karena kita tahu.
Walaupun sekarang subsidi sudah dihilangkan, masih ada Rp500 juga untuk subsidi ya.
Untuk BBM solar dan juga untuk premium.
Ini yang harus diwaspadai.
Oke, untuk inflasi seperti apa?
Kalau untuk inflasi saya pikir masih pengaruh dari makanan yang besar ya.
Itu karena harga beras yang menurun ya. Jadi.
Kuncinya bagaimana pemerintah menjaga harga pangan sebenarnya.
Tapi kalau nanti rupiahnya terus melemah, tentu akan ada pengaruhnya ke imported inflation.
Itu yang harus juga diperhatikan.
Oke, untuk investor falas, apakah saat ini sebenarnya waktu yang tepat?
Karena Anda mengatakan bahwa nilai valuasi rupiah itu yang tepatnya 13,6, 13,8.
Sehingga bisa dikatakan ini sudah menyentuh level terbawahnya.
Apakah ini waktu yang tepat untuk para pemegang dolar gitu ya, untuk menjual sekarang?
Tentu sangat menarik ya buat para eksportir ataupun investor ataupun juga mereka yang punya dolar.
Melihat kondisi sekarang cukup menarik untuk apa namanya menjual dolarnya gitu ya.
Tinggal sekarang mungkin perhatikan juga news events yang terjadi terakhir-terakhir ini bagaimana dampaknya ke rupiah.
Terutama mungkin nanti 21 Maret seperti apa pernyataan dari gubernur apa dari Fed ya.
Oke, jika 21 Maret kita berandai-andai benar-benar naik gitu ya untuk Fed Fund Rate-nya.
Rupiah bisa ke mana?
Ya, mungkin akan ada sedikit gejolak ya.
Tapi saya masih percaya itu masih di bawah 14.000.
Oke, masih akan ditahan juga karena BI juga akan lebih leluasa gitu.
Karena mungkin pricingnya itu mungkin hanya sedikit lagi ya, kalau misalnya mau 4 kali atau.
Soalnya di pasar juga ada wacana 5 kali.
Tapi menurut saya sih maksimum 4 kali ya. Karena kalau lebih dari itu mungkin juga akan direaksi sangat negatif di pasar obligasi.
Maupun pasar modal Amerika.
Oke, untuk suku bunga Bank Indonesia sendiri, 7 days repo rate.
Menurut Anda apakah akan ada adjustment terhadap dengan potensi kenaikan dari Fed Fund Rate ini?
Ya, kalau melihat kondisi inflasi sekarang mungkin masih kecenderungannya flat ya.
Tapi kalau misalnya tadi, misalnya Amerika terjadi divergensi ya.
Terjadi percepatan kenaikan suku bunga ya kemungkinan harus disesuaikan juga ya.
Karena kalau misalnya kita lihat pengalaman sebelumnya.
Itu biasanya negara-negara emerging market tuh agak
Lambat dalam menyesuaikan suku bunga ya.
Baru ketika terjadi shock di kurs misalnya atau di inflasinya baru mereka melakukan menaikkan suku bunga.
Tapi menaikkan suku bunganya pun akhirnya lebih tinggi dari seharusnya.
Itu yang kita khawatir.
Karena terlambat itu mengambil.
Jadi mungkin perlu lebih ke ahead of the curve dibandingkan.
Kebanyakan sekarang kita lihat historically negara emerging market tuh behind the curve dalam menaikkan suku bunga.
Baru tahun ini kita lihat Malaysia menaikkan.
Singapura ada sinyal untuk menaikkan juga.
Oke, walaupun Anda melihat BI nampaknya masih belum ada.
Masih akan menahan karena lihat inflasi mungkin masih cukup stabil.
Terima kasih David Sumual, ekonom BCA sudah bergabung bersama.
CNN Indonesia Business.